Tapi kalau diskon kayaknya bisa nggak seminggu dua kali sih.
Karena ini ada juga nih kalau Anda ingin mendapatkan diskon saat belanja.
Anda harus datang ke Kota Kembang.
Karena mulai tanggal 10 September hingga 9 Oktober mendatang.
Kota Bandung ini menggelar Bandung Great Sale.
Ya, gelaran Bandung Great Sale kali ini berbeda.
Karena melibatkan para pedagang kaki lima yang juga ikut berpartisipasi.
Memberikan potongan harga 10 hingga 80%. Wali Kota Bandung Ridwan Kamil Sabtu sore membuka acara Bandung Great Sale 2016 di Jalan Asia Afrika, Kota Bandung. Ini kali kedua Bandung Great Sale digelar, namun ada yang berbeda di tahun ini. Selain lebih meriah,
Kota Bandung ke-206. Ada sekitar 1.200 pedagang yang dilibatkan, mulai dari pedagang kaki lima hingga gerai mal. Mereka akan memberikan diskon khusus sebesar 10 sampai 80% selama sebulan.
Event ini diharapkan bisa menggenjot laju perekonomian Kota Bandung.
Yang saat ini nomor satu di Indonesia dengan angka pertumbuhan sebesar 7,8%.
Tahun lalu jumlah wisatawan juga meningkat menjadi 6 juta orang.
Dan menjadi angka kunjungan terbesar di Indonesia.
Kota Bandung selama ini dikenal sebagai pusat belanja dan kuliner.
Yang mampu menyedot wisatawan lokal dan mancanegara.
Dengan Bandung Great Sale ini,
Diharapkan akan lebih banyak lagi wisatawan.
Yang datang ke kota Bandung.
Diskon khusus Bandung Great Sale juga diberikan bagi para atlet.
Yang berlaga di PON 19 Jawa Barat.
Dalam rangka ulang tahun Bandung yang ke-200.
Juga mensukseskan banyaknya tamu-tamu dari nasional.
Yang datang dalam rangka Pekan Olahraga Nasional ke-9.
Nah, mudah-mudahan ini menjadi rame, disukseskan.
Dan meningkatkan satu ekonomi Kota Bandung.
Dua, pariwisata Kota Bandung.
Kota Bandung ini menjadi kota yang identik dengan destinasi belanja.
Pada gelaran ini juga ditampilkan karnaval peserta dari komunitas.
Serta merchant peserta Bandung Great Sale.
Nah, bagi Anda yang ingin menikmati suasana khas kota Bandung.
Sembari berbelanja dan mendapatkan potongan harga.
Sekaranglah saatnya untuk berkunjung.
Tony Oktora, Bandung.